Sidang perdana Jessica Kumala Wongso di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada hari Rabu dijaga ketat polisi.
Penjagaan bahkan dilakukan berlapis di dalam dan di luar ruangan sidang.
Ketatnya pengamanan sidang perdana Jessica Kumala Wongso yang didakwa meracuni temannya.
Wayan Mirna Salihin sudah nampak sejak sidang belum dimulai.
Pengamanan dilakukan petugas kepolisian dari Polsek Kemayoran dan Polres Jakarta Pusat.
Sementara puluhan simpatisan Wayan Mirna Salihin yang ingin mengikuti sidang juga sudah terlihat di depan pintu gerbang pengadilan.